Badan Pemeriksa Keuangan merilis hasil pemeriksaan laporan keuangan pemerintah pusat, daerah, dan kementerian lembaga.
Pemerintah pusat kembali mendapatkan opini wajar tanpa pengecualian, namun beberapa laporan kementerian lembaga seperti misalnya KPU, KPK, dan Kemenpora mendapatkan opini wajar dengan pengecualian atau ini turun dari peringkat opini tahun sebelumnya.
Selengkapnya kami bahas untuk Anda sore hari ini dalam Kementerian Lembaga Terbaik versi BPK berikut ini.
Nah, ini dia. Kenapa kemudian ini menjadi hal yang penting? Karena kemudian dari hasil tadi BPK baru saja merilis ikhtisar hasil pemeriksaan semester 1 tahun 2019 begitu ya. Ini menjadi penting.
Kenapa? Karena setelah dikeluarkan istisar ini ada rekomendasi begitu dari BPK, ada rekomendasi dan kemudian memberikan opini terhadap kementerian lembaga dan juga pemerintah pusat dan daerah begitu untuk laporan keuangan yang diberikan, opini yang diberikan oleh auditor.
Berbicara soal opini, pasti kita sudah sama-sama familiar dengan opini yang diberikan BPK, yaitu ada WTP atau wajar tanpa pengecualian, ini peringkat paling tinggi begitu ya.
Kemudian ada WDP, wajar dengan pengecualian, ini artinya ada beberapa pos yang dikecualikan dari opini wajar tersebut begitu. Jadi ada beberapa pos yang dikeluarkan apabila ada keterangan wajar dengan pengecualian ini ya.
Pos dikeluarkan. Kemudian ada juga TMP atau tidak memberikan pendapat. Tidak memberikan pendapat ini kita biasa kenal istilahnya dengan.
Jadi auditor BPK di sini merasa tidak ada atau ada hal yang ditutup-tutupi dari laporan keuangan dari sebuah lembaga atau institusi begitu, sehingga BPK memberikan opini tidak memberikan pendapat begitu kan.
Kemudian ada selanjutnya yaitu tidak wajar.
Nah, tidak wajar ini yang harus berhati-hati ya, jika opininya tidak wajar, berarti laporan keuangan institusi lembaga atau pemerintah pusat daerah yang diperiksa atau diaudit oleh BPK.
Ini akan menimbulkan adanya nanti kesalahan dalam pengambilan keputusan.
Kesalahan decision making begitu.
Jadi inilah kemudian dan tadi dikatakan setelah diberikan kepada Presiden Joko Widodo, kemudian laporan intisari hasil pemeriksaan semester 1 2019 ini nanti juga akan diberikan kepada DPR, DPD, dan juga DPRD.
Begitu. Dan DPRD.
Tadi saya sempat bilang atau Anda juga sempat mendengar begitu masih ada lembaga negara.
Atau ya lembaga negara begitu yang mendapatkan opini wajar dengan pengecualian dan juga ada yang mendapatkan disclaimer.
Kita lihat terlebih dahulu bagaimana laporan keuangan pemerintah pusat yang baru dirilis oleh BPK tahun 2019 ini.
Dari tahun 2014-2015 pemerintah pusat kita mendapatkan opini wajar dengan pengecualian.
Tapi ternyata dari 2016 sampai 2018 ini 3 tahun berturut-turut, ini pemerintah pusat berhasil mendapatkan opini wajar tanpa pengecualian.
Artinya memang laporan keuangan disampaikan oleh pemerintah pusat.
Begitu Kementerian Keuangan kepada BPK ini dianggap wajar.
Begitu artinya memang akuntabel karena memang laporan keuangan yang akuntabel ini sangat dibutuhkan untuk bagaimana nantinya mendukung prioritas pembangunan nasional pemerintah begitu ya.
Prioritas pembangunan karena nanti kita akan bahas juga sebetulnya berapa kerugian negara yang dipotensikan hilang begitu dengan adanya laporan keuangan yang tidak wajar begitu ya.
Kita lihat di sini laporan pemerintah pusat mendapatkan opini wajar tanpa pengecualian.
Dan ternyata 84%.
Yang mendapatkan opini wajar dengan pengecualian atau disclaimer atau tidak memberikan pendapat.
Kita lihat selanjutnya, ini dia lembaga kementerian menerima opini.
Tadi saya sempat katakan begitu untuk wajar tanpa pengecualian ada 82 lembaga.
Begitu, kemudian wajar dengan pengecualian.
Ada empat lembaga dan tidak memberikan pendapat atau disclaimer.
Badan Keamanan Laut yang mendapatkan opini disclaimer atau tidak memberikan pendapat.
Ini angkanya naik jika dibandingkan dengan tahun yang sebelumnya.
Dan juga begitu pun bagaimana laporan keuangan dari yang diaudit oleh BPK yang dirilis oleh badan-badan keuangan seperti BI, kemudian OJK.
Begitu. Ini juga mendapatkan opini wajar tanpa pengecualian.
Artinya laporan keuangannya akuntabel dan bisa dipertanggungjawabkan.
Next kita lihat, ini dia untuk opini lembaga kementerian yang naik.
Nah, ini dia ada lembaga keuangan, lembaga negara begitu maksud saya ya.
Mendapatkan opini peringkatnya naik dari sebelumnya.
Dari wajar dengan pengecualian menjadi wajar tanpa pengecualian.
Kita lihat yang mendapatkan opini naik pada tahun 2019 ini dari laporan keuangan tahun 2018.
Yaitu pertama adalah Kementerian Pertahanan Republik Indonesia.
Kemudian Komnas HAM Republik Indonesia.
Televisi Republik Indonesia atau TVRI yang juga sempat mendapatkan status disclaimer 2 tahun sebelumnya begitu misalnya ya.
Kemudian juga RRI sekarang sudah bisa memperbaiki laporan keuangan mereka hingga mendapatkan opini wajar tanpa pengecualian begitu.
Kemudian ini dia Kementerian Kelautan dan Perikanan yang mendapatkan kenaikan cukup signifikan begitu.
Jadi dari tidak memberikan pendapat atau dari disclaimer, kemudian ini KKP bisa mendapatkan opini wajar tanpa pengecualian.
Artinya dia sudah melewati wajar dengan pengecualian.
Begitu kita berikan apresiasi tepuk tangan untuk Menteri KKP Ibu Susi Pudjiastuti.
Begitu karena bisa berhasil mewujudkan laporan keuangan yang akuntabel untuk badan atau lembaga yang diketuainya, yaitu Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Next, kita lihat untuk opini lembaga kementerian yang terima opini selain WTP atau ini kita bisa katakan peringkatnya turun dari sebelumnya.
Kemudian juga KPK.
kemudian juga kpk
Menpora dan juga Komisi Pemilihan Umum.
Ini KPK dan juga Menpora yang sedang banyak disoroti saat belakangan ini ya.
Ini mendapatkan laporan wajar dengan pengecualian.
Kalau bisa saya jelaskan sebabnya begitu ya.
PUPR mendapatkan opini ini karena aset tetap dari kelebihan pembayaran belanja modal yang belum disesuaikan.
Kemudian untuk KPU secara garis besarnya saja, yaitu ada sisa dana dari surat perintah pembayar langsung bendahara tahun.
2018 yang.
Tidak bisa dipertanggungjawabkan.
Kemudian dari Kemenpora ini ternyata ada belanja barang yang belum didukung oleh bukti pertanggungjawaban.
Serta terdapat ketidaksesuaian informasi yang tercantum dalam bukti pertanggungjawaban.
Sementara untuk KPK ini masih menyoroti soal mekanisme pengelolaan barang rampasan begitu atau barang sitaan hasil korupsi begitu.
Jadi ini yang kemudian pengecualian-pengecualian itu yang didapatkan oleh lembaga negara ini.
Yang kemudian mendapatkan opini wajar tapi dengan pengecualian atau dengan catatan.
Kita lihat kemudian untuk satu-satunya lembaga negara yang mendapatkan opini tidak memberikan pendapat atau disclaimer.
Ini Badan Keamanan Laut Republik Indonesia.
Tadi saya katakan jika dia mendapatkan opini disclaimer, artinya auditor BPK ini tidak mendapatkan laporan keuangan yang jelas dari perusahaan atau institusi tersebut.
Dan ada terkesan bahwa auditor BPK ini tidak bisa.
Mengaudit karena tidak mendapatkan laporan yang jelas, yang aktual dari institusi tersebut.
Nah, kemudian juga BPK merilis bagaimana total kerugian negara atau daerah dari tahun 2005 sampai Juni 2000.
Nah, ini dia untuk total kerugian negara atau daerah ini sebesar 3 triliun rupiah.
Dari mana saja angka 3 triliun rupiah ini didapat?
Dari pertama bisa jadi karena adanya ketidaksesuaian sistem internal, ketidaksesuaian sistem pengelolaan internal begitu.
Kemudian juga ada ketidakpatuhan terhadap undang-undang, tidak patuh terhadap undang-undang.
Kemudian inefisiensi atau ketidakhematan begitu.
Jadi ini yang menyebabkan kemudian negara merugi.
Tapi kemudian ini ada mekanisme atau skema untuk kemudian membayar.
Kerugian yang didapatkan oleh negara ini 3 triliun rupiah.
Dan di sini berdasarkan audit dari BPK ada angsuran yang sudah dibayarkan yaitu 260,04 miliar rupiah.
Kemudian penghapusan 79,52 miliar rupiah.
Dan lunas sebanyak 954,56 miliar rupiah.
Dan sisanya 1,171 triliun rupiah begitu.
Jadi ini angsuran penghapusan lunas ini adalah mekanisme untuk kemudian membayar kerugian negara.
Yang disebabkan oleh tadi ketidakpatuhan terhadap undang-undang.
Kemudian bagaimana inefisiensi dan juga sistem internal yang diaudit tidak baik begitu ya.
Nah, itu dia.
Dan memang tadi seperti saya katakan, untuk audit BPK ini sangat diperlukan.
Dan negara memang sangat membutuhkan audit BPK.
Lembaga atau institusi yang mendapatkan wajar tanpa pengecualian atau wajar dengan pengecualian.
Begitu ini bisa direview untuk kemudian mendukung program prioritas pembangunan nasional yang akuntabel.
Itu tadi laporan keuangan harus akuntabel.
Agar semua bisa dipertanggungjawabkan ke seluruh masyarakat.
Dan kemudian ini juga bisa diakses oleh publik, oleh masyarakat melalui situs dari Badan Pemeriksa Keuangan.